Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Lukas Enembe oleh karena itu dengan pidana penjara selama 8 tahun dan denda sejumlah 500 juta rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar diganti dengan pidana kurungan selama 4 bulan.
Salah satu kuasa hukum Lukas NMB, Petrus Bala Pattyona, setelah persidangan di Pengadilan Tipikor Jakarta menjelaskan permintaan banding langsung diajukan setelah sidang.
Ia pun menyebut penolakan dilakukan karena meyakini Lukas NMB tidak bersalah.
Petrus merinci tiga dakwaan tidak terbukti dalam persidangan, yakni menerima gratifikasi 1 miliar rupiah dari Rijatono Lakka, memiliki Hotel Angkasa di Jayapura, dan menerima gratifikasi 10 miliar.
Rupiah dari Piton Enumbi. Dengan semua teman-teman mendengar tadi, ya kita nanti menyatakan banding, ya begitu. Lalu kondisi.
Si Pak Lukas memang ya teman-teman bisa melihat di sidang terakhir ini dia memakai kursi roda. Sebelumnya, Gubernur Papua nonaktif Lukas Enembe divonis 8 tahun penjara karena dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana korupsi dengan menerima suap dan gratifikasi selama menjabat Gubernur Papua periode 2013.
Vonis tersebut lebih rendah 2,5 tahun daripada tuntutan jaksa 10 tahun 6 bulan penjara.
Dalam agenda pembacaan vonis putusan yang berlangsung hampir 3 jam di Pengadilan Tipikor Jakarta pada Kamis siang,
Ketua Majelis Hakim menyebut ada sejumlah hal yang memberatkan terdakwa Lukas, seperti terdakwa berlaku tidak sopan dengan
Mengucapkan kata-kata kotor dan makian dalam persidangan.
Ia juga disebut tidak mendukung upaya pemerintah memberantas korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Adapun hal yang meringankan, Lukas NMB belum pernah dihukum, sedang sakit, dan punya tanggungan keluarga.
Selain itu, Lukas didenda 500 juta rupiah, subsidiar 4 bulan penjara, serta diwajibkan membayar uang pengganti 19,6 miliar rupiah paling lama satu bulan.
Sejak putusan berkekuatan hukum.
Untuk membayar uang pengganti sejumlah Rp19.690.793.900 paling lama dalam waktu 1 bulan sesudah putusan ini berkekuatan hukum tetap.
Jika tidak membayar, maka harta bendanya disita dan dilelang oleh jaksa untuk menutupi uang pengganti tersebut.
Dengan ketentuan apabila terpidana tidak mempunyai harta benda yang mencukupi.
Maka dipidana dengan pidana penjara selama 2 tahun.
Majelis hakim memberi waktu 7 hari bagi terdakwa untuk mengajukan banding atau tidak.
Liputan CNN Indonesia.